Puluhan ribu warga Sumatera Utara mengurus kartu tanda penduduk atau KTP secara massal yang digelar pemerintah Provinsi Sumatera Utara pada Senin hingga 6 Desember mendatang.
Gerakan Indonesia Sadar Administrasi Kependudukan atau GISA ini disambut baik warga.
Dari 33 kabupaten kota yang ada di Sumatera Utara, 5 kabupaten kota sekepulauan Nias belum dapat mencetak KTP di kegiatan ini.
Di hari pertama pelayanan Gerakan Indonesia Sadar Administrasi Kependudukan atau GISA pada Senin.
Ribu warga Sumatera Utara mendatangi lokasi pembuatan KTP elektronik gratis di Gedung Serbaguna Pemerintah Provinsi Sumatera Utara di Jalan William Iskandar, Medan, Sumatera Utara.
Warga dari 33 kabupaten kota se-Sumatera Utara datang untuk mendapatkan
KTP elektronik yang selesai dalam sehari.
Dari KTP baru bagi warga yang sudah berusia 17 tahun atau sudah kawin,
Mencetak KTP bagi warga yang sudah melakukan perekaman.
Serta mencetak KTP elektronik yang rusak atau hilang.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi Sumatera Utara menargetkan dapat melayani pencetakan 20.000 KTP elektronik dalam 4 hari gisa.
Selain melayani warga, Gisa juga diharapkan mampu meningkatkan pelayanan bagi para pegawai.
Nggak muluk-muluk, tadinya sekitar 5.000 ya per hari, untuk 4 hari berarti sekitar 20.000.
Namun sampai hari ini hari pertama saya menerima laporan sudah mencapai 10.000 orang.
Dan dalam hal ini sikap kami adalah yang pertama, semua masyarakat yang mendaftar.
Ya, meregistrasi untuk dicetak KTP-nya, sepanjang sesuai dengan ketentuan persyaratan, melengkapi persyaratan, semua akan kita layani.
Warga yang berhasil memperoleh KTP elektronik mengaku senang karena di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil di lokasi mereka.
Hingga saat ini belum menyediakan KTP elektronik dengan berbagai alasan.
Pelayanannya sih di Dukcapil ataupun di kecamatan mereka melayani dengan baik.
Tapi endingnya, untuk finishingnya, untuk nyetaknya nggak bisa, alasannya belangkonya nggak ada.
Kurang siapnya penyelenggaraan.
Gerakan Indonesia Sadar Administrasi Kependudukan Sumut.
Membuat banyak warga harus mengurusnya dari pagi hingga sore hari.
Sistem antrean yang belum baik menjadi penyebabnya.
Sejumlah warga dari 5 kabupaten kota di Kepulauan Nias juga harus kecewa.
Karena setelah lama mengantre, KTP elektronik mereka tidak dapat dicetak.
saya sebagai warga nias kabupaten nias jadi saya datang ke sini karena ada penyelenggaraan untuk perekaman ekstra

Nias. Jadi saya datang ke sini karena ada penyelenggaraan untuk perekaman.

Dan saya di sini mengurusnya, bahwasanya kebetulan dulunya saya memang udah punya KTP, jadi kehilangan.
Jadi saya sudah kemarin saya mengambil surat keterangan dari kepolisian.
Dan seterusnya hari ini saya telah datang di sini, di tempat ini, dan data saya telah selesai.
Ternyata saya kecewa sekali. Kenapa?

Elektronik tidak bisa dicetak katanya karena tidak terkoneksi dari Nias.
Bagi warga Sumut yang ingin mencetak KTP elektronik, masih dapat dilakukan hingga 6 Desember 2020.
Agus Supratman, Medan.